Jadi noda, setitik salah jadi dosa. Bulan penuh berkah telah tiba. Mari kita tingkatkan ibadah di rumah saja. Marhaban ya Ramadan. Mohon maaf lahir dan batin. Selamat menunaikan.
Ibadah puasa di bulan Ramadan 1441 Hijriah. Mari kita doakan bersama. Semoga wabah COVID-19 cepat berlalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.